Kalaupun Ais mati.
Masih ada yang hidup.
Itu akan berguna banget.
Jangan banyak bicara, sayang.
Dimas masih tidur.
Loh, emangnya dia nggak sahur?
Itu dia yang saya pengen omongin sama kamu.
Semoga aja kamu bisa bantu ya.
Bantu apa, Mas?
Si Dimas itu kan orangnya masih sembrono banget.
Dia masih kayak anak kecil.
Bulan Ramadan seperti ini aja dia nggak pernah puasa.
Sholatnya aja nggak pernah, jarang.
Saya udah capek banget ngasih tahu dia.
Mama sama papa juga udah pegel.
Dia tuh keras kepala.
Ya sekarang kan.
Kebetulan kamu sedang dekat sama dia.
Ya ngomong apalah supaya dia ngerti.
Ya, siapa tahu dia bisa berubah karena kamu.
Insya Allah ya, Mas.
Kalau demi kebaikan, Aisyah mau bantu.
Tapi soal akhirnya.
Aisyah nggak janji.
Aisyah, kamu sudah ada niat bantu aja.
Saya udah terima kasih banyak loh sama kamu.
Aku tuh sama temen-temen suka banget ngeband.
Makanya aku pengen punya studio sendiri.

aku mau ngeband sama kamu

Banyak anak anak burung tuh di atas tuh.
Kamu kok ngeliatin aku terus sih?
Kamu kan nggak bisa ngeliat.
Tapi kan aku bisa merasa.
aku juga maunya kagum sama kamu
Tapi puasa kamu aja gak bener.
wow tunggu tuh

Pasti Raka yang ngasih tahu kamu.
wah anak emang ya
Ah, tuh anak ya.

Orang buta itu dikasih kepekaan yang lebih sama Allah.
Jadi aku bisa ngerasa.
Sa.
Oh gitu ya.
Tadi pagi kamu ada di masjid kan?
Tapi kok nggak sholat sama aku sih?

Kita kan nggak tahu ajal kita kapan datangnya.
Kalau kita sholat yang benar.
Kita dipanggil dengan keadaan yang siap.

Kalau hidup kita nggak benar.
Terus tiba-tiba kita dipanggil sama Allah.
Kamu gak takut?
Aduh, lagian kan kita nggak tahu kapan dipanggil ya kan?
Justru karena kita nggak tahu.
Kamu tuh udah kayak nelanjangin aku tau gak? Tinggal nyebur aja nih aku nih.

apaan sih kamu
Yaudah, yuk aku tunjukin ke tempat yang lain.
Tapi aku mau denger ceritanya dari kamu.
Oke, siap.
Takut.
Emangnya kamu masih kuat?
Selama aku masih ada waktu.
Kenapa nggak dimanfaatin?
Yaudah deh, yuk. Bagus ya. Bagus banget pemandangannya. Eh, awas, awas.
yaudah deh yuk
Ya, ntar.
Ada tetap.
Badan.
Bagus ya pemandangannya.
Anak-anak kecil pada lari.
Indah banget ya.
Tuh, kamu dengerin.
Ada suara burung kan?
Ya, cukup luas.
Oh ya? Seberapa luas dibandingkan masjid?
Kamu kenapa, Aisyah?
Aisyah, kamu kenapa Aisyah? Aisyah?
Aisyah! Aisyah!
Kenapa kalian diem aja?
Kenapa kalian bisa tenang?
Sementara Aisyah terbaring di situ.
Karena kami lebih siap.
Untuk menghadapi keadaan yang lebih buruk.
Om, apa sebenarnya penyakit Aisyah?
Om, tolong katakan kepada saya.
Apa penyakitnya Aisyah?
Dia menderita.
Kelainan jantung. Dan
Umurnya nggak akan lama.
apa penyakit aisyah
menderita kelainan jantung
Pi. Iya.
Ya sayang. Izinkan.
Ais, kata Tia.
Ais ingin berguna di sisa hidup Ais.
Kalaupun Ais mati.
Masih ada yang hidup dengan ginjal Ais.
Pasti itu akan berguna buat.
Kamu pasti sembuh.
Allah sayang sama kamu, Mami sama Papi juga.
Tapi Allah juga sayang sama Ais.
Ais dipanggil lebih cepat.
Permintaan terakhir Ais.
Papi dan Mami sudah berjanji akan melakukan apa pun untuk kebahagiaan kamu, nak.
Papi dan Mami.
Sayang.
Ya sayang.
terima kasih nia
Lo kenapa, Dim?
Eh, lo kenapa diputusin cewek? Hah?
Dia mau pergi.
Kalau dia mau pergi lo kejar dong.
Denger nih ya.
Gunung kan kudaki, lautan kan kuseberangi.
Ndamuzi.
Ya emang gitu.
Kalaupun bisa bakal gue lakuin.
Dia itu mau pergi ke surga, Raka.
Makanya dia nggak mau dioperasi.
Karena dia tahu dia nggak bakal lama lagi hidup.
Dia mau donorin ginjalnya.
Buat anak yang membutuhkan.
Lo harusnya bersyukur Dim udah ketemu sama dia.
Dia gadis yang sangat mulia, gadis yang sangat baik.
Daripada cewek lo yang sebelum-sebelumnya.
Harusnya lo ambil hikmah dari semua ini.
Lo tenangin diri lo.
ntar gue tunggu di sana
Maafin Dimas, Aisyah.
Dimas masih belum bisa menerima kenyataan.
Maafin dia ya.
Bagaimana keadaan kamu?
Karena Allah yang ngatur.
Ya Allah.
Aisyah siap, Mas Raka.